Jangan angry, jangan marah, tenang, tenang.
Lu itu udah gak dianggap jadi mantu, masih datang kemari.
You go out. Enggak, saya nggak pergi. Nancy!

Keluar.
Kamu bilang cepetan bang lagi nanti.
Benar kamu mendengar Abang, Lesi?
Bener kamu nih abang.
Akan menjadi suami yang baik.
Lebih baik lagi nanti.
Allah sudah mendengarkan doa-doa abang nih sini.
Mas Joni, saya itu tahu.
Mas Joni butuh teman kan?
Saya mau nemenin kok, Mas Joni.
Loh, Mas Joni, saya itu udah eling. Saya tuh ingat kalau

Seantero jagat raya dunia.
Tapi saya nggak bisa, Bu. Saya nggak bisa jangan saya.
Ayo.
Mau ke mana Mas Boni?
Pulang sama saya.
Maaf ya, saya banyak kerjaan, Mas Joni.
Nanti I call you, you.
Tapi ini enggak.
Ini kedua penjelasan Abang, guys.
Gak ada yang perlu dijelasin, semuanya udah cukup.
Baru 2 hari ayah tinggalin abang, abang kelakuannya udah bejat kayak
Begini, abang selingkuh.
nessie ini kedua abang mau ngomong
Berdua abang mau ngomong. Hei, Desi. Playboy, gak tahu diri. Pokoknya.
Sampai ketemu di pengadilan.
Dengerin ya, nanti malam.
Kamu harus pakai baju yang bagus, dandan yang beautiful.
Soalnya Wan Jamil sama keluarga besarnya mau coming ke rumah kita.
Katanya sih mau ngelamar lu.
Kalau belangsak begini jalan hidup gue.
Mendingan gue mati aja.
Bini sama anak gue diambil mertua.
Kerjaan nggak punya.
Rumah tangga gue berantakan. Yang.
Hari ini kelihatan handsome.
Sih.
Nesi, Nesi, Nesi, sweetie, sweetie.
masih kelihatan ya
aduh kapan ya
Kalau motor yang hampir nabrak.
Tuh, mirip perampok.
Terima kasih deh.
cantik banget bang jamil
Bapak ikut kami ke kantor untuk memberikan keterangan.
Para penjahat itu telah merampok toko berlian saya.
Hampir saja saya kehilangan harta.
Ya kira-kira 2 miliar lebih.
Masya Allah, banyak banget tuh, Pak.
Jadi karena penjahatnya berhasil ditangkap.
Dan harta Pak Baskoro berhasil diselamatkan.
Kami mengantarkan Pak Bas untuk menemui Anda.
Untuk mengucapkan terima kasih.
Sekaligus memberikan hadiah buat Anda.
Bisa kayak gitu, Pak.
Walaupun nggak sengaja nolongnya.
Tapi saya senang sekali sama Pak Joni.
Ini ada hadiah.
Ian. Bapak mesti ke rumah Nek Mirna.
Ibu mau dilamar.
Apa? Ibu dilamar?
Jangan diem aja.
Kamu itu kan tinggal jawab yes or no.
Kamu menikah dengan Wan Jamil.
Diam aja dari tadi.
Sabar, sabar dari tadi juga sabar.
Kan tinggal nentuin tanggalnya.
Tanda tangan, tahu-tahu jadi.
Tenang dulu, tenang.
Sebentar ya, biar saya yang jelasin.
Itu agak pemalu.
Dan dia agak stres.
Karena biasa masalah rumah tangganya agak kacau.
Tapi sebenarnya saya yakin.
Kalau Nessie yang cantik and beautiful ini.
Mau menjadi istrinya Wan Jamil.
Dan Aye mewakili keluarga besar.
Menyatakan bahwa lamaran Wan Jamil diterima.
Benar kamu dengan abang. Nesi, abang bersumpah Nesi.
Akan menjadi suami yang baik, lebih baik lagi nanti.
Dan Allah sudah mendengarkan doa-doa.
Hah? Maksud abang? Minggir! Nancy, lepas! Eh, kurang ajar. Nancy, Nancy tahu.
Abang baru saja mendapatkan rezeki yang banyak sekali dari Allah.
abang mendapatkan uang seratus juta nensi
Juta, Nancy.
Masya Allah, Bang, banyak amat tuh uang dapat dari mana?
Karena Pak Joni sudah membantu saya menggagalkan perampokan.
Yang begitu banyak menguras harta saya.
Jadi saya berikan hadiah itu.
Beliau juga saya tawarkan untuk bekerja di tempat saya.
Terima kasih ya, Pak. Terima kasih.
Bang, jadi abang sekarang udah punya kerjaan.
Makasih banyak ya Pak Baskoro.
Udah ngasih kerjaan buat laki aye.
Terima kasih ya Pak, sekali terima kasih.
Ya.
Pak, mari Pak.
Nggak bisa begitu dong nih.
Mah nggak beres.
Main pergi aja.
Aye udah kagak mau kawin sama Wan Jamil.
Aye mau balik lagi sama laki aye.
Aduh, Wan Jamil udah tenang, sabar.
Ana saraf ana itu putus nih.
Jangan putus dulu.
Bisa putus nih.
Jangan putus dulu.
Kalau emang Nesi kagak mau, ya udah.
Sama aye aja. Udah tenang, tenang.
Nanti aye urusin perkututnya.
Perkututnya nanti ayo urusin.
Tetangga semuanya, terima kasih ya udah datang.
Sekarang saatnya penggulungan pita nih.
Warung dan rumah baru kami.
Udah deh, sama-sama kita potong ya, kita gunting pita ya. Hitung, 1, 2, 3. 2, 3. Ayo, Ayo, Pak.

mau belajar belajar ya
Bu.
yang memulihkan angkot saya sihat aja bu